Hanum, vlog ini sekarang lagi populer-populernya kan.
Jika biasanya kita melihat sosok Presiden Joko Widodo di forum-forum resmi kenegaraan dengan gayanya yang formal.
Ternyata ada pemandangan yang berbeda saat beliau ini berada di rumah.
Obrolan santai antara Jokowi dan anak sulungnya Kaesang menjadi video yang populer di laman YouTube.
Dengan vlognya, Kaesang Pangarep kali ini mengajak ayahnya Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Joko Widodo. Nah, iya. Cukuran kayak gini cukuran apa tuh ini?
Kedekatan bapak dan anak ini terekam dalam sebuah video yang di dalamnya berisi percakapan lucu. Cukuran kayak cukuran batok ini. Batok kelapa. Pak Jokowi meledek gaya rambut Kaesang yang dinilainya aneh dan tidak enak dipandang. Depannya mucrit. Mucrit kayak gini coba. Kan kayak bapak gini, bagus. Cukurannya sini tipis, ini.
Tebel, kayak batok kayak gini yang ini. Aduh, aduh, aduh, aduh. Sang, guys, sang. Kayak rambutnya bapak yang paling bagus aja. Lu bagus kayak gini kok. Bagus punya.